Api obor Asian Games tiba di Palembang, Sumatera Selatan.
Obor diterjunkan oleh para penerjun payung dari Paskhas TNI Angkatan Udara.
Di Stadion Jakabaring Sabtu pagi dan kemudian dibawa mengelilingi Sumatera Selatan selama 2 hari.
Dari langit Komplek Olahraga Jakabaring Palembang, pesawat Hercules TNI AU menerjunkan 51 anggota Paskas.
Yang salah satunya membawa api obor Asian Games 2018.
Setelah seluruh penerjun berhasil mendarat mulus di rumput Stadion Jakabaring.
Api obor kemudian diserahkan kepada Marsekal Pertama Eko Dono selaku ketua rombongan.
Dan selanjutnya diserahkan kepada Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto.
Api kemudian disulutkan ke kaldron mini oleh Gubernur Sumsel Alex Nurdin.
Selanjutnya, api obor dibawa berkeliling secara estafet mulai dari Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu,
Yang menyerahkan kepada Gubernur Sumsel Alex Nurdin sebagai pelari pertama.
Legenda bulu tangkis putri Indonesia Ivana Lee, Alex Nurdin berlari sejauh 100 meter.
Menyusuri jalan keluar Stadion Jakabaring.
Api obor kemudian diserahkan kepada Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Lalu ke Pangdam 2 Sriwijaya, Kapolda dan dilanjutkan ke oleh atlet Sumsel Jauhari Johan.
PON ke-16 2004, SEA Games dan seterusnya. Kita persiapkan ini sejak 2011.
Hari ini megang obor pertama relay torch relay untuk Asian Games.
Terima kasih kepada Indonesia.
Api obor tersebut kemudian diarak keliling kota Palembang dengan mobil.
Dari kota Palembang, perjalanan api obor akan dilanjutkan ke Banyuasin, Musi, Empat Lawang, Lahat, Ogan Ilir,
Dan terakhir Ogan Komering Ilir, lalu menyeberang ke Provinsi Lampung.
Beni Apriyadi, Palembang.